Sampai kapan ya kira-kira aku harus pura-pura jadi Kimberly?
Kapan ya aku tuh bisa ketemu sama Mas Randy?
Nemuin Mas Randy itu apa adanya, jadi Kiki yang sebenarnya gitu.
Gak jadi Kimberly.
Ini kenapa makin malam makin dingin sih?
Kenapa gue gak telepon Michelle ya?
Michi gak angkat telepon lagi.
Maunya apa sih mereka berdua?
Gak tahu apa orang kedinginan di rooftop kayak gini.
Gue harus cepat-cepat bawa Andin keluar dari sini.
Nih nasinya dulu.
Nih, Mama buat sop daging kesukaan kamu.
Ayo dicoba. Kamu itu harus.
Banyak makan daging supaya sehat.
Kamu itu kan kerjanya super sibuk.
Jadi kalau sebelum menikah kamu gak sakit-sakitan gitu.
Mama juga harus makan banyak.
Mama sih gampang.
Kamu yang makannya harus banyak.
Biar nanti kalau kamu menikah sama Mbak Kim.
Mbak Kim cepet ngasih cucu buat mama.
Aduh, Ma, udah ya.
Kok ngomongin nikah terus sih?
Kamu tuh kalau diomongin soal begini pasti aja ngeyel.
Udah, mendingan sekarang kita makan dulu ya.
Makan aja dulu.
Ada apa ya?
Pak. Ren, kamu sekarang juga ke Mandor Cafe.
Saya kejebak di sini, kekunci.
Ah, kekunci, Pak?
Kamu gak usah banyak nanya, nanti saya kasih tahu di sini.
Baik, Pak. Sekarang juga saya ke sana.
Saya minta kamu cepat ke sini ya. Andin kedinginan.
Aku pamit dulu ya. Mau nolong Pak Al. Sebentar.
Bener-bener ya, bosnya Randy itu keterlaluan. Malam-malam begini aja kok ngerepotin. Orang disuruh.
Pergi. Kayaknya aku harus berbuat sesuatu demi mendapatkan menantu idaman. Aduh, gimana dong ini?
Cincinnya gak mau lepas. Sampai jari Kiki bengkak kayak gini sakit. Duh, gimana ya cara ngelepasinnya?
Lagian ini cincin punya siapa sih?
Tadi Mbak Mirna bilang bukan punya dia. Bu Rosa juga bilang bukan punya dia. Ya masa punya Mbak?
Punya Mbak Andin.
Udah tangan sakit disembur Mas Al.
Halo, Tante. Hai Mbak Kim, apa kabar? Oh, alhamdulillah kabar baik, Tante. Tante gimana kabarnya? Alhamdulillah.
Tante juga baik. Syukurlah kalau tante.
Bye-bye aja. Ini maaf Tante, kenapa kok Tante telepon saya malam-malam ya, ada apa ya?
Gini loh Mbak Kim, Tante nih kangen sekali, pengen ketemu. Gimana kalau besok kita ketemu? Jalan-jalan.
Gitu. Bisa ndak? Oh, kalau itu saya harus izin Bu Bos dulu ya, Tante ya. Bu Bos? Siapa Bu Bos?
Aduh, Kiki keceplosan lagi. Ntar ketahuan kalau Kiki bukan Kimberly.
Pastinya Bu Bos itu CEO-nya Mbak Kim yang orang Rusia itu toh?
Iya, itu maksudnya Tante.
Udah, kalau memang diizinkan, kita besok ketemu yuk. Iya Tante, besok saya kabarin ya gimana-gimananya ya.
Tante tunggu ya. Bye.
Aduh, gimana dong ini? Hampir aja aku keceplosan.
Sampai kapan ya kira-kira aku harus pura-pura jadi Kimberly? Kapan ya aku itu bisa ketemu sama
Mas Randy, nemuin Mas Randy itu apa adanya, jadi Kiki yang sebenarnya gitu, nggak jadi Kimberly. Kalau kayak gini kan. Ya Allah. Aku sama Mas Al. Andin sama Al, apa mereka baikan? Syukur deh.
Mama tungguin kamu di rumah ya, sayang.
Aku telepon Elsa deh, supaya Elsa juga jadi lebih tenang.
Kamu tuh kenapa sih, ha? Kayak emosi banget Erlangga sebut-sebut nama Roy.
Kamu benci sama Roy?
Oh, karena Mbak Andin ya? Karena Mbak Andin pernah selingkuh sama Roy, gitu?
Udahlah, Sa. Nggak usah diperpanjang.
Mau sampai kapan, Nino? Sampai kapan kamu mikirin Mbak Andin terus, sedangkan aku istri kamu nggak pernah kamu pikirin.
Jelas-jelas kamu yang perpanjang, sayang. Kamu aja berantem sama Erlangga.